Selain genteng, orang Jatiwangi masih bisa hidup nih dari tanah yang kita punya.
Kalau genteng udah nggak laku, kita bisa bikin apa pun dari ini, dari yang kita bisa dan yang kita punya.
Menarik nih kalau seni ditempatkan di daerah yang seninya nggak ada.
Alunan musik dengan ketukan yang berurutan.
Terdengar dari halaman sekolah SD Negeri Sutawangi 2, Kecamatan Jatiwangi, Majalengka, Jawa Barat.
Bukan dari sebuah grup marching band, melainkan alat musik perkusi dari genting.
Ketukan demi ketukan dibunyikan oleh sejumlah siswa yang dipandu seorang instruktur dari Jatiwangi Art Factory.
Kegiatan memainkan alat musik dari genting telah dipraktikan di sekolah tersebut sejak 2012.
Hal tersebut menjadi suatu pembelajaran bagi para siswa.
Untuk mengenal potensi dari lingkungan sekitar.
Tak hanya alat musik dari genting, pihak sekolah juga mengenalkan alat musik suling yang terbuat dari tanah liat.
Mekanisme atau cara pembuatannya pun dipraktikan di sekolah dengan bantuan dari Jatiwangi Art Factory.
Kalau yang sudah dilaksanakan itu bekerja sama dengan Jatiwangi Art Factory.
Apakah itu pembelajaran proyeksi seperti kalau misalkan ada pembelajaran untuk pembuatan seni musik itu sendiri.
Seperti okarina dan lain-lain yang bahannya dari tanah liat.
Kita ajak anak-anak kayak kunjungan industri seperti itu di Jatiwangi Art Factory dan mereka bikin sendiri alat musik.
Jatiwangi Art Factory, sebuah organisasi sosial yang didirikan oleh Arief Yudi, seorang seniman yang telah terlibat pada berbagai kegiatan seni di Bandung.
Seperti mendirikan galeri di Bandung serta menginisiasi Bandung Performance.
Pada 2004, ia memutuskan untuk meluaskan jangkauan kegiatan seninya.
Bukan di kota-kota besar, melainkan di salah satu kecamatan di daerah Majalengka, Jawa Barat, yaitu Jatiwangi, tanah kelahirannya.
Menarik nih kalau seni ditempatkan di daerah yang seninya nggak ada gitu.
Karena pabrik yang banyak di Jatiwangi itu pabrik.
Genteng dan itu nggak dianggap seni gitu.
Bersama sang istri yang juga seorang seniman, Loranita Theo, serta tiga rekan lainnya, Ginggi Syarif Hashim, Deden Imanudin, dan Ketut Aminuddin.
Arief memulai Jatiwangi Art Factory.
Mereka memulai dengan membuat suatu pertunjukan yang mengundang seniman dari berbagai negara untuk diperkenalkan kepada masyarakat di Jatiwangi.
Tidak begitu saja diterima.
Saat itu warga masih mempertanyakan tujuan yang akan dibangun oleh Arief Yudi dari adanya Jatiwangi Art Factory.
Kecurigaan serta respon negatif sempat diterima oleh pria kelahiran 1967 itu.
Sebenarnya karena memang seperti lompat terlalu jauh, terlalu tinggi sebenarnya.
Jadi tiba-tiba ada seniman-seniman yang cukup hebat datang ke sini.
Dan skalanya internasional.
Memang kejutan buat orang sini.
Selain jadi kayak gegar budaya beneran gitu. Ini ada banyak bule gitu, ada orang-orang aneh gitu mengerjakan ini apa katanya seni.
Tapi ini kok seninya macam-macam yang di luar pemahaman mereka.
Dan karena itu kemudian seperti biasa.
Cara orang atau cara sebuah wilayah untuk mempertahankan.
Dirinya adalah biasanya mencurigai kan.
Bahwa ini adalah bakal membuat pengaruh buruk pada adat istiadat.
Ada yang bilang bahwa ini antek agen asing gitu.
Ada yang melihat ini sebagai Yahudi gitu dan seterusnya dan seterusnya.
Di Jatiwangi yang terkenal akan industri genting.
Arief Yudi melihat ada potensi yang bisa dikembangkan.
Perlahan, ia mulai bertemu warga yang mau bekerja sama untuk mengembangkan Jatiwangi Art Factory.
Dan menciptakan identitas kebudayaan di Jatiwangi dengan seni.
Ialah Ila Syafrila, seorang mantan pengusaha yang memiliki pabrik genting di Jatiwangi.
pada dua ribu lima dia merasakan bisnisnya tidak berjalan baik akibat adanya industri baru yang berkembang di wilayah tersebut
Ia merasakan bisnisnya tidak berjalan baik akibat adanya industri baru yang berkembang di wilayah.

Satu pekerjaannya beralih untuk bekerja di industri garmen.
Setelah mencoba bertahan, akhirnya pabrik yang ia miliki tutup.
Bertemu Arief Yudi di Jatiwangi Art Factory membuatnya dapat kembali meneruskan bisnis.
Melalui JAV, ia dipertemukan dengan beberapa seniman yang memiliki ketertarikan terhadap industri genting.
Lalu berinovasi membuat beragam bentuk lain dari bahan pembuatan genting, yaitu tanah liat.
Selain genteng, orang Jatiwangi masih bisa hidup nih dari.
Apa namanya, dari tanah yang kita punya gitu. Kalau.
Genteng udah nggak laku, kita bisa bikin apa pun dari ini, dari yang kita.
Kita bisa dan yang kita punya.
kalau bentuk bentuk bentuk itu tidak berlaku saya bisa membuat apa pun dari yang saya punya
Jebor saya tinggalin.
Saya tinggalin dan lebih intens nongkrong di Jap gitu.
Waktu itu dilalah saya bertemu dengan seniman Singapura.
Ada waktu itu di desa saya itu dikirim 3 orang.
Seniman Sri Lanka, Singapura, sama dari Amerika waktu itu.
Nah, yang orang Singapura tuh paling ngerti gitu apa masalah saya gitu.
Kayaknya kamu bisa tawarkan genteng kamu ke tempat yang lebih jauh.
Supaya nanti kamu dapat harga yang baik, jangan kamu jual cuma di toko.
Pertemuannya dengan seniman asal Singapura itu.
Membuat keuntungan dari produk genting maupun produk olahan tanah liat yang diperoleh Ila.
Bisa mencapai 2 hingga 3 juta rupiah pada saat 2019.
Di mana biasanya keuntungan yang diperoleh hanya sekitar 200 hingga 300 ribu.
Ila menyebut, meski ia saat ini telah meninggalkan industri pabrik genting.
Namun keberadaan Jav tidak membuatnya luput akan keberadaan genting di Jatiwangi.
Kini, ia berpartisipasi untuk mengembangkan inovasi lainnya yang dapat dibuat dari genting.
Keberadaan sosok Arif Yudi membuat Ila percaya bahwa Jatiwangi bisa terus mempertahankan keberadaan genting.
Karena ia dan Arief percaya bahwa industri genting bukan sekedar komoditas.
Melainkan identitas bagi warga Jatiwangi.
Ada beberapa yang kalau saya menyebutnya itu terpapar aja gitu.
Nah, kalau saya sampai terinfeksi.
Arief Yudi bertekad untuk menciptakan identitas budaya Jatiwangi.
Ia menancapkannya dengan menyelenggarakan beragam festival yang melibatkan masyarakat.
Baginya, festival ialah tulang punggung keberlangsungan JAV.
Sejumlah festival rutin diselenggarakan, mulai dari tahunan, 2 tahunan, hingga 3 tahunan.
Festival tahunan yang terselenggara ialah Binaraga Jebor.
Menampilkan para atlet.
Binaraga yang pesertanya wajib berasal dari pekerja pabrik genting.
Ada pula Festival Residensi Jatiwangi.
Yang akan mengajak berbagai warga dari berbagai latar belakang untuk menampilkan karya seninya.
Selain itu, festival musik keramik atau Rampak Genting terselenggara setiap 3 tahun.
Festival tersebut berhasil menyedot perhatian 11.000 pengunjung pada 2018 lalu.
Kita memang terus-terusan bekerja ke desa-desa.
Terus festival ke berikutnya udah sampai 16 desa.
Jadi di hampir seluruh kecamatan di Jatiwangi terlibat festival.
Kita datangin ke desa-desa, kita tinggal, teman-teman tinggal di desa-desa untuk ngobrol sama kepala desa.
Dengan siapa untuk bikin festival bersama.
Sampai akhirnya kita bikin festival di mana desa-desa itu.
We've been a bit surprised, shocked.
Agenda bulanan pun tak luput dari kegiatan JAF.
Arief bersama warga rutin menginisiasi forum dua tujuan.
Yang diselenggarakan setiap tanggal 27 tiap bulan di kantor JAP.
Yang dulunya adalah pabrik genting milik keluarga Arief.
Di acara tersebut, warga akan berdiskusi.
Menyatakan pendapat, melaporkan permasalahan di lingkungannya.
Serta dikaji bersama.
Tak jarang, tamu dari bidang akademik seperti dosen.
Pernah diundang dalam forum dua tujuan itu.
Ya sih, sebenarnya di Jatiwangi itu kita punya beberapa program yang rutin kita kerjain ya.
Sebenarnya kayak program bulanan.
Tahunan, 2 tahunan, sama 3 tahunan.
Nah, yang bulanan itu yang rutin kita gelar itu adalah Forum Dua Tujuan.
Itu digelar setiap tanggal 27 setiap bulannya.
Jadi kita bisa ngomongin soal ekonomi, ngomongin soal seni, politik, kebijakan, dan lain-lain.
Dan itu sih kayak forum yang dibuat memang untuk mempertemukan antara warga yang punya masalah dengan ekspertis.
Sosok Arief Yudi dikenal terus berupaya melibatkan diri dalam kegiatan warga Jatiwangi.
Ia mendorong agar warga bisa melanggengkan sejumlah aktivitas yang bernilai ekonomi.
Contohnya, mendirikan Pasar Wakari 1945.
Sebuah pasar jajanan kuliner mingguan yang seluruh penjualnya merupakan warga.

Meski baru didirikan pada tahun lalu,
Pasar Wakare mampu mendatangkan warga desa lain ataupun wisatawan untuk berkunjung ke Jatiwangi.
Ya, sangat antusias sekali diajak mendukung pergerakan kami dalam mengolah tanah.
Supaya lebih bermartabat dibandingkan dengan kampung yang lain.
Aktivitas seni yang juga berkembang di Jatiwangi Art Factory adalah kegiatan bermusik.
Digawangi oleh Teddy, anggota JAV yang sudah bergabung sejak 2007 ini.
Telah melahirkan sejumlah grup musik.
Mulai dari warga Jatiwangi yang masih muda,
Warga yang bekerja di pabrik genting.
Ibu-ibu hingga lansia atau mereka yang menyebutnya aki-aki dan nini-nini.
Teddy menilai selama bergabung dengan JAV.
Arief Yudi.
Tidak melarang anggotanya untuk mengeksplor berbagai kegiatan seni.
Sehingga lahirlah band-band tersebut dan masih eksis hingga saat ini.
Banyak kalau musik tuh awalnya emang banyak sekali grup-grup musik yang lahir di JAFF ini kan.
Ada misalnya ada Hanyatera atau ya tergantung kamu bermain dengan siapa.
Kalau bermain dengan anak-anak muda ya bermain dengan Anya Tera atau tadi Lahir.
Yang tadi kita saksikan, atau misalkan kita bermain dengan ibu-ibu.
Ada Mother Bank atau dengan pekerja genteng, nanti ada Binaraga yang main ngeband.
Nanti atau dengan nenek-nenek itu ada nini-nini, aki-aki, Niki Band dia.
Dia orang-orang tua yang udah lansia gitu, dia bermain musik, lalu mempertunjukkannya.
Lagu-lagu yang dinyanyikan pun merupakan ciptaan bersama.
Yang terinspirasi dari berbagai isu yang ada di sekitar Jatiwangi, seperti gejolak yang terjadi.
Pemilu beberapa tahun lalu. Untuk tetap memiliki ciri khas, sebagaimana Jatiwangi dikenal sebagai produsen genting, maka Teddy bersama band yang terbentuk di JAV itu memasukkan unsur genting atau
Tanah liat pada instrumen yang mereka gunakan untuk bermusik. Seperti desain gitar yang mereka gunakan, bentuk dan bahannya pun terbuat dari tanah liat yang digunakan dalam pembuatan genting. Kalau instrumen emang berkembang ya di sini ya.
Misalnya awalnya kita cuma menemukan bentuk alat musik perkusif.
Yang pukul-pukulan gitu, genteng perkusi.
Lalu seiring waktu kita membutuhkan suara lain.
Misalnya kita membutuhkan suara musik yang melantun, mendayu-dayu gitu.
Apa ya udah kita bikin suling tanah.
Misalnya terciptalah suling tanah.
Kita eksplorasi membentuk alat musik baru.
Begitupun juga dengan gitar misalkan.
Kayak kita mau ngeband, tapi ngeband kan syaratnya biasanya dengan gitar ya.
Kebanyakan ya udah kita bikin gitar gitu.
Kebetulan ada Mang Mukti almarhum yang gitu.
Membuat gitar tanah pertama di Jatiwangi.
Jadi ya apa sih, kebutuhannya tuh terus terus berkembang gitu.
Baru lagi, baru lagi gitu gitu.
Maupun aktivitas warga bersama JAV, bagi Arief itu adalah sebuah langkah besar.
Langkah yang juga pertanda bahwa JAF dapat diterima dan harapannya.
Ia bersama warga dapat mengukuhkan Jatiwangi sebagai daerah kebudayaan seni.
Namun tetap berkaitan dengan identitas genting yang telah melekat pada Jatiwangi.
Yang paling cukup sangat signifikan ini dari perjalanan Jatiwangi Art Factory.
Saya kira semakin jelas bahwa kemudian ini kayak salah satu titik kuat gitu ya.
Titik kuat untuk pertemuan seni gitu.
Berbagai bentuk pengembangan seni terus lahir melalui Jatiwangi Art Factory.
Sebagai pendirinya, Arief Yudi mulai melihat adanya kemajuan di tanah kelahirannya itu, Jatiwangi.
Aktivitas seni mulai masuk pada kehidupan warga sehari hari.
Ya, yang paling cukup sangat signifikan ini dari perjalanan Jatiwangi Art Factory.
Saya kira semakin jelas bahwa kemudian ini kayak salah satu titik kuat gitu ya, titik kuat untuk pertemuan seni gitu.
Dan itu bisa datang dari mana-mana. Ada peneliti, ada kurator, ada seniman, ada aktivis.
Macam-macam dari luar untuk melihat bagaimana praktek seni itu bisa masuk ke kehidupan sehari-hari gitu.
Perjalanan JAP diakui Arief masih panjang.
Ia bersama anggota dan warga Jatiwangi.
Kini berkonsentrasi pada pemantauan.
Untuk menciptakan identitas Jatiwangi sebagai kota terakota.
Terakota dicanangkan sebagai upaya mempertahankan tanah liat agar tetap relevan dalam keseharian warga.
Caranya, menata kecamatan agar dipenuhi olahan tanah liat, baik dalam bentuk genting maupun dekorasi lainnya.
Di alun-alun kota Majalengka, ornamen dengan warna merah atau oranye genting yang didesain oleh Jav.
sudah memenuhi hampir seratus juta orang
Seluruh area alun-alun.
Pemenuhan unsur terakota kini telah diterapkan di lokasi yang menjadi pusat kegiatan warga Majalengka.
Sebuah gagasan yang sangat kreatif dan inovatif dengan terakota ini sudah kita jadikan sebagai sebuah kearifan lokal.
Jadi prinsip dari lokal genius ini adalah memungkinkan bagi Majalengka karena Majalengka punya potensi.
Dari berangkat dari potensi itulah kita sudah menetapkan dengan kebijakan kepala daerah.
Saya sebagai bupati membuat peraturan bupati mengenai pemanfaatan ya trakota dalam pendekatan model pembangunan di Majalengka.
Seperti yang dilihat di sini.
Ini kan akibat dari implementasi kebijakan dari kepala daerah bagaimana Trakota ini diberdayakan.
Selain itu, Bupati pun telah menyatakan bahwa unsur terakota juga telah diterapkan di kantor-kantor pemerintahan di Majalengka.
Oleh karena itu, ia mendorong JAF agar bisa terus mempertahankan keberadaan genting di Jatiwangi sehingga Majalengka sebagai kota terakota semakin dikenal luas.
Awal kekuatan dan potensi ini kan dari Jatiwangi.
Ya, karena di sana dulu kan ya siapa yang tidak tahu Jatiwangi dengan gentingnya.
Ya, tapi karena kita masuk wilayah globalisasi, wilayah keterbukaan, kompetisi.
Jadi orang bisa lebih apa namanya bersaing dalam memproduksi sebuah model kayak genting gitu ya.
Makanya mungkin teman-teman di Jatiwangi mencoba juga ya membuat kompetisi dan lahirlah terakota itu untuk mengimbangi sedikit kemunduran dari genting itu.
Hasil karya dari Jatiwangi Art Factory tak hanya terlihat di wilayah Jatiwangi.
Ataupun sekitar Majalengka.
Adanya konsep terakota dan beragam produk inovasi dari tanah liat, JAF mampu melenggang di pameran internasional.
Konsep terakota dengan beragam desain telah menyusuri sejumlah negara seperti Singapura, Jepang, Jerman, hingga Perancis.
Rasa bangga tentu dirasakan oleh seluruh perwakilan yang berangkat mewakili JAF dan karyanya ke berbagai negara.
Tak terkecuali Ahmad Sujai.
Meski mengaku tidak memiliki kemampuan seni, ia konsisten berkecimpung di JAV untuk mempelajari gaya komunikasi di JAV sebagai bahan tugas akhir kuliahnya.
Tak disangka, ia menyukai lingkungan JAV hingga bisa menjabat sebagai direktur JAV selama 2 tahun.
Oleh karena itu, ia cukup sering mewakili JAV pada pameran di beberapa negara.
Kalau untuk pribadi sih, saya merasa bahwa JAFF itu ngasih banyak peluang gitu untuk setiap
Orang di sini untuk mencari dirinya gitu.
Sesuai dengan interestnya masing-masing. Gitu.
Nggak semua di JAF ini jadi seniman gitu.
Ada yang juga jadi pebisnis, ada yang juga jadi apa namanya, jadi pengajar segala macam gitu. Dan.
Dan itu juga apa namanya, JAF itu ngasih peluang-peluang yang lebih besar untuk kita bisa mencapai apa yang jadi.

Karena JAF itu bukan hanya sebuah komunitas yang mengerjakan satu festival gitu.
Tapi memang sebagai ruang berkumpul dan juga kita di sini banyak banget ketemu orang yang berbeda-beda latar belakang.
Jadi proses belajarnya itu tidak hierarkial.
Bagi Sujai, ia menyukai gagasan yang dijalankan Arief di
Jatiwangi Art Factory dalam membangun identitas wilayah melalui terakota dan proyek pembangunan hutan.
Ketertarikan itu jugalah yang mengantarkan dirinya menerima undangan untuk melanjutkan studi di salah satu universitas di Italia pada bidang pengembangan lingkungan.
Dari hasil studinya, ia berharap mampu mengembangkan proyek tersebut sehingga proyek yang dijalankan akan kuat, baik dari praktiknya maupun kajian akademisnya.
Sebetulnya kemarin ketika saya diminta gitu, diundang untuk melanjutkan sekolah gitu.
Itu karena saya dan teman-teman JAF itu lagi membangun satu proyek hutan gitu, hutan kolektif di Jatiwangi.
Nah, yang saya kira juga ini perlu sentuhan-sentuhan akademik gitu, di wilayah akademiknya memang perlu.
Setiap keluar negeri itu mencoba untuk mencari nih jurusan yang bisa mensupport dan mengakomodir program Perhutana ini gitu supaya lebih kuat ke depannya.
Selain hasil karya yang telah melalang buana, seniman dari berbagai negara pun pernah mengunjungi Jatiwangi Art Factory untuk mempelajari serta berkarya bersama warga Jatiwangi.
Dari kacamata Arief,
Masih terus memiliki pekerjaan rumah yang harus dijalankan.
Jika seni dari tanah liat di Jatiwangi sudah mampu menyebar ke berbagai penjuru dunia.
Band yang tercipta sudah mampu memiliki karya dan melakukan tur juga ke berbagai negara.
Maka Arief masih memiliki impian.
Dalam 10 tahun ke depan, perubahan dalam bidang seni pasti akan terjadi.
Sehingga Arief berharap warga Jatiwangi maupun anggota JAF bisa mengembangkan seni yang bernilai ekonomi.
Namun juga mementingkan ekologi.
Beragam gagasan maupun ide, baik yang dituangkan Arief Yudi bersama anggota dan juga warga Jatiwangi.
Membuat Arief tak jarang diundang ke berbagai acara seni sebagai pembicara.
Terakhir, melalui Jatiwangi Art Factory.
Arief memperoleh penghargaan Anugerah Kebudayaan Indonesia 2022 dalam kategori pelopor dan pembaru dari Kemendikbud RI.
Masing menerima penghargaan sekali lagi akan mendapatkan pin emas.
Yang masih Arief pertahankan dan percayai adalah.
Seni mampu menjadi suatu identitas wilayah serta dapat mengubah sudut pandang seseorang terhadap sesuatu.
Seperti yang telah ia aplikasikan di tanah kelahirannya di Jatiwangi.
Saya percaya betul bahwa seni itu punya dampak atas perubahan.
Nah, mungkin juga sebenarnya bidang lain.
Tetapi bahwa dari seni kemungkinan perubahannya jauh lebih mendasar sampai ke relung yang paling dalam gitu.
Dan saya percaya betul bahwa dari seni dampak perubahan itu tinggal para penggeraknya.
Itu merasakan betul bahwa sebenarnya seni itu berfungsi lebih lebar ketimbang kenikmatan panca indera.
Saya kira.
balesan rendah kan